Ih, kamu tuh ya, baru juga gak.
Yaudah ya, Neng.
Akang mau ngelayanin pembeli dulu.
Abis ngelakuin kesalahan ya?
Enggak atuh, Bu.
Bapak mah baik beneran.
Bu Narsi mah.
Belain Kang Kos terus.
Belum, Bu Iin, ini mau nanya Bu Dokter.
Yaudah tuh masuk yuk.
Iya, Bu Iin.
Tolong kasih tahu Pipin gimana caranya mencari Kang Tatang.
Dari pagi Kang Tatang belum pulang, Bu Dokter.
Bu Dokter pasti tahu ke mana nyarinya.
Ya Allah, ke mana ya?
Tapi kalau dilihat dari kecenderungannya sih.
Pak Tatang itu kan suka sama motor.
Pak Tatang pasti berada di tempat yang banyak motornya.
Kemungkinan sih bisa aja ada di tempat parkir.
Tapi kan ini bukan kejadian pertama kali ya, Pin.
Dan selama ini.
Pak Tatang juga pasti akan selalu pulang.
Jadi mudah-mudahan kemungkinan besar sih.
Tenang ya kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Iya, Bu Iin.
Tin, ada sabun deterjen.
Yang bungkus kecil aja.
Ada, Mak. Sebentar ya.
Katanya Kang Tatang belum pulang, pergi dari siang.
Kemarin teh ada kejadian unik.
Alah, deui Aceng mah urusannya perempuan-perempuan lagi.
Urusannya pamer terus.
Kejadian unik apa?
Nggak unik, Kum.
Biasa, Aceng sama Kang Dadang berantem.
Dari tadi tuh kamu berdua berantem sama Kang Dadang.
Yang barusan aku nanya sama saya, kamu yang jawab.
Kamu nanya apa ngasih tahu saya, Kum?
Saya ngasih tahu, Doi.
Kamu mah kum.
Demi menyenangkan Idoi, kamu rela berbohong.
Aku mah gak pernah bohong, Ceng.
Kamu mau cerita apa?
Gak ngeliat kamu.
Jadi kamu jangan jawab ya.
Yang waktu di pos itu, pedut.
Yang dia marah ninggalin kita.
Yang dia marah kan?
Ya biasa, Kum.
Dia cerita.
Kita pusing, saya nanya dia marah.
Baru sekali kejadian kayak begitu loh.
Dia siapa, Ceng?
Saya marah, Ceng.
Udah, ganti topik aja deh.
Malah jadi nggak unik ceritanya nih.
Tiba-tiba dia marah terus kita ditinggalin sama dia.
Berarti mulai ada emosi, Ceng.
Ada perkembangan, ini bagus.
Bagus apanya, Kum?
Gak emosi aja kita stres, apalagi dia emosi.
Memangnya kami salah apa lagi?
Gak tahu, Mak.
Emak ngasih tahu, bukan nanya.
Kalian cari, ini gara-gara kalian.
Bukan gara-gara kami, Mak.
Emak pulang dulu ya.
Ih, kamu tuh ya, baru juga gak ketemu berapa jam.
Kangen, kangen, kangen, kangen. Gak capek apa?
Ciyoyo, butut.
Nih, cucu teh ada 20 orang calon TKW yang mau diberangkatin.
Tadi teh cucu kelamaan di kantor desanya.
Besok-besok kalau kamu ke kantor desa.
Kamu tuh harus bisa menciptakan suasana urgen.
Urgent teh apa, Cek, yang buat nyuci?
Her, bukan encut.
Itu mah deterjen.
Jadi gini, kamu tuh harus menciptakan suasana tuh penting, darurat gitu.
Jadi supaya orang-orang di sana tahu kalau yang kamu lakukan itu adalah buat kepentingan desa Ciraos.
TKW itu pahlawan devisa.
Semakin banyak yang berangkat ke luar negeri, bakalan semakin makmur desa Ciraos.
Kalau desa Ciraos semakin makmur.
Semakin bagus nama kepala desa Ciraos.
Nah, itu yang harus kamu sampaikan di situ.
Jadi cu, kalau kamu datang lagi ke kantor desa.
Kamu tuh bisa diprioritasin.
Jadi semua urusan bisa cepet beres gitu dong.
Cucu teh lupa pakai ilmu dari Ciyoyo.
Kamu mah payah sih cu ah.
Yaudah yuk pulang.
Cuy, ketinggalan.
Tatang belum pulang juga, Pak Ustadz RW.
Kita tunggu saja sampai selesai maghrib.
Pak Ustadz RW mau saya antar ke musola?
Mau dicari ke mana lagi?
Kalau tahu mah udah ketemu.